Kami ke informasi mengenai ledakan di Kosambi, kami akan terhubung saat ini melalui sambungan telepon.
Dengan Kapolres Metro Tangerang Hari Kurniawan.
Pak Hari, halo, selamat sore Pak.
Ya, selamat siang, Mbak. Pak, oke.
Pak Hari, bisa diceritakan sebenarnya pabrik ini seperti apa kronologi terjadinya peristiwa ledakan?
Di pabrik produksi kembang api ini, Pak Hari?
Iya, betul Mbak. Jadi tadi pagi sekitar
09.00 kami didapatkan informasi dari warga masyarakat.
Telah terjadi kebakaran di PT Panca Buana Cahaya Sukses.
Yang sesuai izinnya memang memproduksi kembang api, Mbak.
Nah, setelah itu kami mengevakuasi korban korban yang hidup.
Yang dalam keadaan luka untuk dibawa ke rumah sakit.
Dan saat ini sedang dalam proses penanganan rumah sakit.
Tiga rumah sakit di Tangerang, yaitu Rumah Sakit Umum, Rumah Sakit Mitra Husada, dan Rumah Sakit Bun.
Nah, sekitar pukul 12.
Setelah pendinginan, kami melakukan tindakan upaya kemanusiaan.
Yaitu mengecek di lokasi tempat kejadian kebakaran tersebut.
Dan didapatkan beberapa korban yang meninggal dunia dalam keadaan yang sulit dikenali.
Saat ini kami bekerja sama dengan tim DVI dan INAFI.
Serta Dokes Polda dan Ditkrimum Polda Metro Jaya.
Melakukan evakuasi secara keseluruhan korban yang meninggal dunia.
Ke seluruhnya dibawa ke rumah sakit Polri di Kramat Jati, Mbak.
Baik, Pak Hari, hingga saat ini bisa Anda konfirmasi berapa sesungguhnya jumlah korban tewas?
Dan berapa pula yang mengalami luka?
Keseluruhan nanti korban dibawa ke rumah sakit Polri.
Karena kondisinya memang sudah sulit untuk dikenali.
Saat ini kantong jenazah yang sudah diturunkan, yang sudah berisi jenazah.
ada sekitar tiga puluh lima an ini mbak

sudah terisi semua pak atau baru diturunkan
35.
Kantong jenazah.
Sudah terisi semua.
sudah terisi semua pak
sudah terisi semua pak
sudah terisi semua pak
Dibawa ke rumah sakit Polri untuk diidentifikasi.
Nah, kalau total yang meninggal ya kita masih belum memperkirakan jumlahnya berapa, Mbak.
Tapi kantong jenazah yang sudah terisi ada sekitar 30.
Karena memang kondisinya ada yang menumpuk mbak jenazahnya.
Yang pada saat ditemukan.
Pak Hari, mengenai korban luka, apakah korban luka bakar parah?
Dan seperti apa saat ini perawatan dan dilakukan di mana, Pak Hari?
Mungkin Anda bisa menginformasikan.
Korban yang luka, baik luka ringan.
Maupun luka parah.
Kalau luka yang butuh perawatan yang lebih intensif.
Ataupun luka parah dirujuk ke rumah sakit umum daerah di Tangerang, Mbak.
Sedangkan korban yang lukanya tidak terlalu parah.
Di Rumah Sakit Mitra Husada dan Rumah Sakit pun di wilayah Kosambi di Teluk Naga.
Baik Pak Hari.
Mungkin masih terlalu dini, tapi mungkin bisa kita pertanyakan.
Mungkin Anda sudah berkoordinasi dengan beberapa pihak.
Bagaimana dengan biaya pengobatan yang harus ditanggung oleh para korban?
Apakah sudah bisa kami update?
Informasinya seperti apa pembiayaannya, siapa yang menanggung?
Ya, tadi Pak Bupati menelpon saya.
Jadi Pak Bupati sudah berkoordinasi.
Pada prinsipnya yang pertama kita lakukan adalah upaya kemanusiaan ini, Mbak.
Kita mengevakuasi korban yang meninggal.
Dan kita melakukan penyembuhan kepada korban-korban yang masih hidup dirawat di rumah sakit.
Pemerintah kabupaten tadi rumah direktur utamanya sudah menelpon saya.
Akan segera menindaklanjuti.
Untuk segera menindaklanjuti korban-korban yang masih dalam proses perawatan di rumah sakit itu, Mbak.
Baik Pak Hari, saya ingin mengkonfirmasi lagi.
Benarkah pabrik seperti ini yang memproduksi kembang api misalnya?
Melanggar pasal 187 ayat 1 KUHP tentang produksi barang yang menimbulkan kebakaran dan ledakan, Pak?
Ya, terkait proses penyelidikan, karena korban yang cukup banyak.
Kita yang pertama upayanya upaya kemanusiaan.
Selanjutnya proses penyelidikan ini.
Rencananya akan diserahkan ke Ditkrimum di Polda Metro Jaya untuk proses selanjutnya, Mbak.
Baik, tapi apakah memang ini melanggar undang-undang sesungguhnya untuk pabrik pemproduksi?
Terkait melanggar nanti akan kita lihat yang pertama.
Sanksinya kan sanksi perusahaannya tersebut apakah ada izinnya atau tidak.
Apakah ada izinnya Pak Hari sejauh ini menurut pengetahuan Anda?
Ya, kita masih dalam proses penyelidikan ini, Pak.
Kita proses penyidikan untuk evakuasi dulu, Mbak.
Nanti setelah ini, setelah jenazahnya ini selesai semua.
Kita akan mencari.
Mencari dulu apakah ada yang tersisa, setelah itu kita proses penyelidikan.
Ini kita sudah bagi tim ya Mbak ya.
Beberapa tim ada yang di TKP untuk olah TKP.
Ada tim yang untuk mencari dalam proses penyelidikan.
Untuk mencari siapa pelakunya.
Ataupun pemilik perusahaan tersebut gitu, Mbak.
Baik, Pak Hari, mungkin sedikit saja.
Apakah Anda sudah, pihak kepolisian sudah memanggil pemilik dari pabrik tersebut, Pak Hari?
Ya sudah, kita sudah memanggil pemilik berjenjang, Pak.
Kan ini pemilik yang ini dari awal adalah pekerja di lapangan.
Menghubungi kepada penanggung jawab.
Dan sampai dengan nanti akan kita panggil ke pemilik utamanya.
Ataupun pemilik perusahaan ini.
Tapi pada prinsipnya kita yang pertama kita lakukan ini karena kejadiannya baru.
Kita upayakan untuk proses kemanusiaan dulu, proses untuk menangani korban dulu ya Mbak ya.
Baik Pak Kombes Polisi Hari Kurniawan, kami berterima kasih telah bergabung bersama kami.
Kami akan menunggu update-nya dan apresiasi untuk petugas yang begitu gesit di lapangan.